Untuk mengetahui informasi terkini terkait dengan pengembangan pemeriksaan Syahrul Yasin Limpo.
Kita bergabung dengan koresponden Maria Sarjana di gedung KPK.
Selamat siang, Maria.
Bagaimana perkembangan terkini rencana pemeriksaan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di KPK?
Dan apakah benar yang bersangkutan tidak dapat memenuhi panggilan hari ini, Maria?
Selamat siang, Monica.
Betul sekali bahwa hari ini Syahrul Yassin Limpo atau Menteri Pertanian memang tidak bisa.
Untuk hadir ke gedung KPK memenuhi panggilan permintaan keterangan yang dilayangkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tadi kami mendapatkan informasi dari pihak Syahrul Yasin Limpo bahwa memang sudah sejak 15 Juni atau sejak kemarin.
Pihaknya telah mengirimkan surat kepada Komisi Pemberantasan Korupsi untuk tidak hadir dalam proses pemeriksaan.
Atau permintaan keterangan hari ini.
Dikarenakan Syahrul Yassin Limpo sebagai Menteri Pertanian harus menjalani tugas dinas ke India.
Berkaitan dengan Agricultural Ministry di G20 yang diadakan di India pada tanggal 16 sampai dengan tanggal 18 Juni 2000.
Dan kemudian dalam pernyataannya pihak Syahrul Yassin Limpo juga meminta untuk dijadwalkan ulang pada tanggal 27 Juni 2000.
Monika, tetapi kami juga mendapat informasi yang baru kemudian dikirimkan oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dengan penjadwalan ulang pemeriksaan bagi Syahrul Yasin Limpo akan dilakukan atau diminta untuk kembali hadir.
Di gedung KPK Jakarta pada tanggal 19 Juni 2023 atau artinya besok Senin pekan depan.
Dan tadi dari apa yang disampaikan oleh pihak KPK, KPK menyatakan meminta kepada Syahrul Yassin Limpo.
Untuk kooperatif terhadap pemanggilan KPK mengingat ini merupakan panggilan kedua hari ini.
Dan jika dijadwalkan ulang maka akan berlangsung panggilan ketiga.
Panggilan pertama terhadap Syahrul Yasin Limpo dilakukan KPK pada tanggal 6 Juni 2023 yang lalu.
Dan kemudian terkait dengan dugaan-dugaan yang kemudian simpang siur di masyarakat dan juga ada di media massa.
Terkait dengan penetapan Syahrul Yassin Limpo sebagai tersangka, kami memang mendapatkan informasi.
Bahwa ekspos atau gelar perkara yang dilakukan oleh KPK pada 13 Juni 2023 kemarin telah kemudian.
Menyetujui adanya kenaikan atau penaikan status dari proses penyelidikan kepada proses penyidikan.
Di mana ketika kenaikan status dari proses penyelidikan menuju ke penyidikan, maka ada tersangka.
Yang kemudian sudah ditetapkan. Dan kami mendapat informasi bahwa tersangka ini ada tiga yang.
Pertama diduga adalah Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Tetapi kemudian kami kemarin juga sudah kemudian mempertanyakan hal ini kepada pihak KPK.
Baik PLT jurubicara KPK Ali Fikri maupun Ketua KPK Firly Bahuri.
Sampai dengan tadi malam masih menyatakan pemanggilan hari ini terkait dengan proses penyelidikan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memang dalam proses penetapan seorang tersangka, Monika, ada beberapa hal yang kemudian harus dilakukan oleh KPK.
Di antaranya adalah menemukan dua alat bukti yang cukup untuk menjadikan seseorang sebagai tersangka dalam suatu kasus korupsi, suap maupun gratifikasi.
Dan kemudian diadakan gelar perkara atau ekspos yang di dalam gelar perkara atau ekspos ini nantinya akan ada notulensi yang kemudian disampaikan.
Untuk kemudian memberikan surat perintah penyidikan atau SPDP.
Dan itu baru kemudian disebutkan bahwa pihak tersebut kemudian menjadi seorang tersangka.
Kami belum mendapatkan informasi secara detail kapan nanti KPK akan memberikan keterangan.
Lebih lagi terkait dengan kasus ini, tetapi yang jelas sampai dengan tadi malam.
Ketua KPK Firly Bahuri masih menyatakan ini dalam proses penyelidikan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dengan detail apa yang sebetulnya terkait dengan Syahrul Yassin Limpo.
Kami mendapat informasi dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi ada dugaan suap dan gratifikasi yang diterima.
Baik oleh Syahrul Yassin Limpo maupun beberapa pihak lainnya terkait dengan proyek yang ada di.
Sementara demikian Monica Konardo, tetapi yang jelas kami masih menunggu.
Karena ini dari pihak Syahrul Yassin Limpo meminta tanggal 20 Juni 2020.
Karena akan setelah dari India, mereka akan bergeser ke RRT atau Republik Rakyat Tiongkok dan juga ke Korea Selatan.
Sedangkan dari pihak KPK meminta kehadiran Syahrul Yassin Limpo pada 19 Juni 2023 atau Senin pekan depan.
Kembali kepada Anda, Monika.
Baik, kita akan terus menunggu.
Perkembangan terkini nantinya, apakah nanti akan dijadwal ulang pada tanggal 19 Juni atau 20 Juni nanti kita akan melihat perkembangannya nanti.
Terima kasih koresponden Maria Sarjana melaporkan langsung dari gedung KPK.
Selamat bertugas kembali.